Di lapangan Tegar Beriman Cibinong, Bogor.
Ya, dengan mengenakan kemeja putih dibalut dengan jas hitam,
Kain sarung serta peci berwarna hitam nih Pak Jokowi, ganteng banget.
Sudah tiba di lapangan Tegar Beriman sekitar pukul 6 lebih 8 menit.
Pak Jokowi tampak ditemani oleh pejabat Gubernur Jawa Barat, Komjen Iriawan.
Serta Koordinator Staf Khusus Presiden Teten Masduki.
Pelaksanaan sholat ini diimami oleh Kiai Haji Zainal Abidin.
Sementara khutbah disampaikan oleh Dr. Kiai Haji Muhammad Suhendra.
Usai salat, Jokowi menyerahkan secara simbolis hewan kurban sapi.
Kepada Ketua DKM Masjid Baitul Faizin Cibinong.
Untuk langsung disembelih dan dibagikan kepada yang berhak.
Untuk mengetahui kondisi pelaksanaan sholat Idul Adha,
Sudah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di Bogor.
Di tempat Pak Jokowi tadi juga melaksanakannya ya, Prabu ya?
Selamat pagi Hanum dan juga Prabu.
Kalau bicara bagaimana kelancaran acara sholat Idul Adha 1439 Hijriah di lapangan Tegar Beriman.
Yang diikuti langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Secara keseluruhan berjalan lancar mulai dari kedatangan Presiden Joko Widodo tadi tepat pukul 6.15.
Sehingga prosesi gema takbir yang dilakukan di lapangan ini.
Sehingga proses sholat dan khutbah seluruhannya secara umum berjalan aman dan lancar.
Khotbah juga tadi menyampaikan beberapa pesan-pesan.
Imam atau Imam Khotbah ini menyampaikan beberapa pesan-pesan terkait dengan bekerja dan berprestasi.
Ini pesan ini khusus diberikan.
Secara langsung kepada Presiden Joko Widodo yang duduk di saf paling depan di lapangan Tegar Beriman ini.
Terkait juga dengan capaian capaian pemerintah.
Hal-hal yang telah dilakukan oleh pemerintah ini dipesankan agar tidak dikurangi.
Dipertahankan atau kalau bisa malah bisa ditambah prestasinya begitu dalam konteks pemerintahan.
Sementara itu Prabu dan juga Hanum.
Kalau Anda lihat di belakang saya ini ada iring-iringan kendaraan.
Ini adalah iring-iringan kendaraan.
Yang membawa Presiden Joko Widodo untuk keluar dari lapangan Tegar Beriman.
Jadi tadi seusai memberikan sapi seberat 1,4 ton.
Sapi jenis Brahma kepada DKM Masjid setempat.
Presiden Joko Widodo akan langsung meninggalkan kawasan lapangan Tegar Beriman.
Kalau Anda lihat ada, kalau tidak salah ada dua tadi mobil box besar yang juga masuk dalam iring-iringan.
Ini biasanya berisikan sembako.
Yang nantinya akan dibagikan secara langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Namun sayangnya Prabu dan juga Hanum, agenda pembagian sembako ini nampaknya sifatnya internal.
Jadi memang tidak dipublikasikan kepada media dan tidak bisa diambil untuk diliput.
Dan sejauh ini iring-iringan masih tersendat.
Nampaknya karena memang banyak sekali masyarakat tadi yang mengikuti sholat Idul Adha di lapangan Tegar Beriman ini.
Masih mencegat iringan Presiden Joko Widodo untuk sekedar berfoto, bersalaman.
Tadi disempatkan juga oleh Presiden Joko Widodo setelah memberikan sapi tadi menyapa warga setempat.
Yang sudah menantikan momen untuk bertemu secara langsung ataupun sekedar bersalaman.
Atau kalau beruntung mengambil foto bersama di sekitar kawasan lapangan Tegar Beriman.
Demikian Prabu dan juga Hanum.
Ya, baik Edo Ekariski, terima kasih atas laporannya.
Bagi masyarakat yang tidak sempat berfoto dengan Pak Jokowi bisa foto sama sapinya dulu.
Benar sekali kan, tapi dari Pak Jokowi.
Iya, sapinya Pak Jokowi kan itu juga jarang-jarang ya.